Maaf sama Nontalita, makasih ya, Sat. Tunggu, tunggu, ayo tunggu, tunggu. Apa? Aku belum selesai ngomong ini. Oh, besok aja ya, Sat. Aku takut ini Nontalita nanti udah keburu tidur, aku nggak sempet ngomong sama Nontalita. Terima kasih ya, Sat. Iya, sama-sama. Kenapa ya? Kalau gue simpen-simpen aja, gue tutup-tutupin semuanya, hampir ketahuan. Tapi giliran udah mau ngomong nih, udah di ujung bibir, susah banget keluarnya.

Tapi kamu harus lihat itu dari sudut pandang yang lain dong.
Karena cuma itu yang terbaik yang bisa dilakuin sama Talita.
Kalau Talita jujur sama Raka.
Terus Raka stres.
Dia shock, dia terpukul.
Kalau kejadiannya Raka itu sama kayak papanya Talita.
Kena stroke misalnya, kena serangan jantung.
Lebih parah kan?
Iya juga ya.
Ya, kalau gini lah.
Kalau menurut aku.
Talita tuh nggak mau ngelukain perasaannya Raka.
Walaupun memang bohong itu nggak baik lah memang.
Aku juga tahu.
Tapi untuk saat ini.
Cuma itu yang bisa dia lakuin.
Karena dia nggak mau nyakitin Raka sama sekali.
Dia nggak mau.
Tapi aku yakin kok suatu saat nanti pasti Talita tuh ngomong.
Pasti dia jujur semuanya.
Dia jujur bagaimana dia sama Sakti.
Aku yakin kok, Ayah.
Iya juga ya.
Iya, tinggal nunggu waktu mungkin.
Nontalita juga bilang dia mau nunggu waktu sih.
Kan pas tuh jadinya.
Kamu itu benar juga ya, Sat.
Aku jadi ngerasa bersalah udah bohongin Nontalita.
Aku mau minta maaf sama Nontalita.
Belum selesai ngomong ini. Oh.
Besok aja ya, Sat.
Aku takut ini Nontalita nanti udah keburu tidur.
Terima kasih ya, Sat.
Aduh. Terima kasih ya, Sir. Iya.
Aduh, ya istirahat ya.
Lagi kan gue. Aduh. Kenapa ya?
Kalau gue simpen-simpen aja, gue tutup-tutupin semuanya.
Tapi giliran udah mau ngomong nih, udah di ujung bibir.
Susah banget keluarnya, aduh ampun.
Dia nggak beres nih kayaknya nih.
Tapi gue nggak mau sampai kepergok bohong sama ayah.
Ayah marah, ayah jauhin gua.
Aduh, hancur nih semua.
Astagfirullahaladzim.
Ayah, aku kira Sakti.
Talita. Dari Sakti.
Kamu kok tiba-tiba di sini? Saya mau minta maaf, Non. Saya salah, memang saya tahu saya harusnya lebih
Justru kalau aku pikir-pikir emang kamu bener ya. Emang orang seperti Raka, dia baik.
Gak pantas aku bohongin. Dan aku bohongin dia. Kamu bener, aku nggak boleh kayak gitu. Tapi gimana?
Kamu kan tahu posisi aku kan. Aku tuh gak ada maksud ya untuk
Bohongin Raka, tapi gimana? Aku pasti akan bilang sama dia dan aku akan cari caranya, tapi.
Saya ngerti kok, Non. Saya ngerti. Tapi ya pasti aku yakin kok keadaan aku sama Raka nanti akan bisa.
Baik-baik lagi kan ya? Dan bahkan Raka pasti bisa bantuin aku untuk keluar dari masalah ini.
Pasti bisa kau bawa aku pergi dari Sakti.
Ya. Tapi yang bikin aku senang.
Aku mau minta maaf sama Nontalita. Makasih ya, Sat. Tunggu, tunggu, ayo tunggu, tunggu. Apa? Aku belum selesai ngomong ini.
Besok aja ya, saat aku takut ini Nontalita nanti udah keburu tidur, aku nggak sempet ngomong sama Nontalita. Terima kasih.

Hari. Ada apaan sih, Boy?
Capek, bilang dong dari tadi. Ah, kan bisa Agung pijitin. Eh, apa sih?
Pegang gua lagi lo. Katanya bos capek. Bukan badan gua nih. Hati gua capek.
Tiap hari gue bohong sama dia. Ya, tiap hari itu dia juga ngomong. Dia nggak.
Suka dibohongin. Tapi yang ada apa? Gue bohongin dia terus kan?
Ya bos ngomong aja sama dia, bos. Pasti Mbak Aya juga nggak marah kok. Lagi.
Juga maksud bos kan baik. Nggak segampang itu, Gu.
Agak-agak rumit gitu loh.
Gue mesti cari cara yang tepat ya.
Mesti cari momen yang pas banget buat ngomong sama dia.
Ya begitulah, soalnya tadi tuh gua hampir aja ngomong.
Hampir gue udah keluar nih di ujung mulut gue nih kata-katanya nih.
Tapi dia ngomong masalah Talita begini, Talita begitu.
Terus dia masuk ke dalam. Dia mau baikan sama ayah katanya.
Gimana kalau misalkan bos pasang iklan di koran buat ayah?
Terus bos kasih tahu siapa bos sebenarnya.
Bos bikin pagelaran dangdut.
Di situ kan sambil joget-joget tuh, Bos.
Nah, bos curhat dia sama dia.
Bos bilang siapa bos sebenarnya.
Berhasil sih, Bos. Tapi atau gini, Bos.
Lo kalau kasih usul gue yang bener dong.
Cara-cara basi, tau gak lo?
Kalau begitu dia bisa mikir gue aneh.
Bos, dengar dulu. Udah sana. Bos kan.
Kan maksud Agung kan bagus.
Gak apa-apa deh.
Tadi ketemu cuma sebentar.
Tapi nggak apa-apa, besok bisa ketemu lagi yang lama.
Besoknya ketemu lagi, ketemu lagi, ketemu terus.
Besok jam berapa ya?
Besok gue harus bangun pagi-pagi berarti.
Jam 3. Eh, jangan deh, jam
Nenek, pelan-pelan dong, saking ketok kek.
Mentang-mentang rumah sendiri, ketok-ketok.
Pulang-pulang kok senyum-senyum sih?
Pasti udah ketemu nih sama si Tali Temali.
Ya, Nek, aku udah ketemu sama Talita Mali itu.
Terus gimana? Kamu udah nanya belum sama dia?
Waktu kita di kampung dulu telepon.
Kamu telepon terus ke dia, terus dia nggak angkat-angkat.
Udah tanya belum?
Pasti dia selingkuh.
Pasti tuh udah selingkuh.
Apa sih ini? Enggak.
Tadi aku nanya terus dia bilang handphonenya hilang.
Hilang dan.
Dia bilang dia setia kok sama aku kok.
Itu namanya apa? Pengkhianatan cinta.
Ah, apaan sih nih? Ah, tipuan-tipuan cinta.
Udah nih, keluar nih, aku mau tidur nih, besok aku mau.
Bangun pagi-pagi aku mau ketemu sama Talita Mali lagi.
Ya, dari tipu cinta.
Pintunya tutup pintunya.